Lagi, sekali lagi, gaya beda, gaya beda, gaya beda.
Satu, dua. Loh, itu siapa tuh? Iya. Kayak mukanya kayak Iya. Kayaknya tadi kurang empat kita.
Ini ada apa ini rame-rame? Ini Ustadz, Pade lagi menceritakan masa lalanya. Masa lalu Iya. itu maksud saya. Iya Ustadz, ini sebuah
Gara-gara Haikal sama Dodo tuh main trik-trik sulap-sulapan.
Kata mereka, mereka mau bikin pertunjukan untuk menghibur teman temannya, katanya sih gitu.
Jadi makanya tadi tuh paling nunjukin sedikit trik-trik sulap sederhana dari mulai.
Mindah-mindahin cincin ya. Terus juga cincin bisa melayang di tengah-tengah lidi.
Bengkokin sendok gitu, Ustadz.
Itu ide yang bagus loh, Ustadz. Itu kegiatan yang positif loh.
Karena kan sulap itu kan keterampilan tangan, terus kecepatan tangan.
Terus juga main trik. Ini bukannya pakai sihir ya.
Nah, gimana kalau kita
Dukung aja, Ustadz.
Dukung gimana maksudnya ya?
Maksudnya digendong, Ustaz?
Salah. Bopong pakai kain biar agak capek.
Kalau bahasa paruh pedalaman.
Suporti itu emaknya Sophia.
Bukan, maksudnya kita dukung anak-anak untuk bikin pertunjukan sulap.
Ya, jadi gimana? Semuanya sepakat? Setuju nggak nih kalau pada jadi badut?
Maaf Pak Ustadz, itu bukan pilihan terakhir, emang nyuruh saya. Tapi
Ayo.

Tahu tuh, Dot. Udah deh, kita minta bantuan Pak Daju.
Kok kalian ada di wilayah santriwati sih?
Afwan, iya, bukan muhrim tahu.
Kalian itu santriwan, bukan santriwati. Ngapain ke sini?
Tahu. Lagian ngapain pula kalian main-main ke sini?
Oh iya, tenang dulu, tenang dulu.
Pertama Amalia.
Kayaknya mukanya tuh sedih banget.
Iya, betul itu.
Aku mau ngasih sulap yang spektakuler.
Aku bisa sulap merubah uang.
Wah, santriwan, santriwati.
Sini, lihat sulapnya si Sobri yang spektakuler.
Iya, ya spektakuler.
Yang super.
Fokus ya kalian.
Aku bisa merubah uang.
Dari 100.000.
Ada yang punya uang 100 ribu?
Butuh 100.000.
Jangankan 100.000, 100.
Apa tadi butuh uang ini?
Yang merah-merah ini?
Eh, kembali. Nih, 100 asli.
Aku akan merubah uang 100.000.
Udah kelipet jadi kayak gini.
Baca mantranya dulu.
1000.
Terima kasih, aku tahu kalau aku hebat.
Emang aku hebat.
Nantikan trik-trik spektakuler Sobri.
Sini dulu sebentar aku tengok. Nih.
Aku boleh pegang nggak?
Seribunya si Sobri ya?
100.000 doang.
100 ribu doang diributin.
Gini ya, bukannya bermaksud sombong atau apa pun.
Amelia Titi Bening Sulawati.
Duta, duta, duta, duta.
Kalau 100.000 doang tuh cuma cukup buat beli apa ya?
Buat beli cilok juga.
Masa 100.000 doang diperebutin.
Kalian tadi mau ngerebutin uang 100.000 kan?
Karena uang 100 ribunya masih di Sobri.
Jadi ada yang mau ngambil?
Lumayan.
Iya.
Na na na.
Na na na na na.
Na na na.
Na na na na na.
Na na na na.
Na.
jadi ada yang mau berhenti
Kamu kebiasaan ini.
Kalau sudah nyamperin Pakde.
Pasti jadi berantakan semuanya.
Ini tanaman kesayangan Pakde.
Astagfirullahaladzim, Pakde.
Pakde nggak boleh kayak gitu.
Nggak boleh berburuk sangka.
Nanti kelama kelamaan jadi fitnah loh.
Fitnah itu lebih kejam dari pembunuhan.
Betul tidak, Kak?
Pakde minta maaf.
Ini kalian ke sini.
Nah, daripada besok Haikal mau bikin pertunjukan sama si Dodot.
Nah, besok Pakde bantuin kita jadi badut ya, Pakde.
Pakde nggak paham.
Biar Pakde paham.
Membuat pertunjukan sulap Haikal dan Dodot.
Pakde bisa gak bantuin kita?
Ah.
Karena Ustadz Musta sama Ustadz Ridwan udah bicara.
Ya elah.
Makasih, Pakde, Pakde.
Pakde kenapa nggak seneng?
Hati yang mulia.
Kaki Pakde kena itu.
Eh, udah nggak ada.
Nanti ada jam tayangnya lagi.
Pede banget sih kamu tuh.
Lagian juga siapa yang pengen lihat sulap kamu?
Nih, denger ya.
Sekarang ini aku di sini ngejar kamu itu.
Buat minta balikin duit yang tadi Princess kasih ke kamu.
Yang 100.000 buat sulap.
Nah, sekarang mana balikin sini?
Kamu jangan pura-pura lupa deh ya.
Uang yang tadi kamu gunain untuk sulap itu loh.
Prinses Lia.
Maaf, Anda kurang beruntung.
Uangnya bukan di aku.
Terus sekarang ada di mana dong?
Kalian mau duitnya kembali?
Kalau kalian mau uangnya kembali.
Kalian harus balik badan.
Aku mau ngumpulin kekuatan aku dulu.
Mereka ngerjain kita lagi nih.
Satu, dua, tiga.
Kembalikan uangnya si Amalia.
Itu bukan hak kau.
Sampai jumpa.